Ke tanah air.
Sebelum keberangkatan mereka.
Serangkaian pemeriksaan kesehatan.
Dilakukan sekali lagi.
Untuk memastikan bahwa mereka.
Dalam kondisi sehat.
Mengingat situasi ini bukan situasi yang normal.
Maka kedisiplinan penanganan protokol kesehatan.
Akan terus diberlakukan.
Kedisiplinan ini dilakukan.
Termasuk selama perjalanan.
Ketibaan dan pasca ketibaan.
Protokol kesehatan juga berlaku ketat.
Bagi kru pesawat.
Dan bagi pesawat itu sendiri.
Tadi pagi rekan-rekan media.
Perlu saya sampaikan.
Bahwa warga negara kita.
Yang berada di beberapa titik.
Di Provinsi Hubei.
Sudah mulai bergerak menuju Wuhan.
Dapat saya sampaikan beberapa titik.
Satu titik yang berada di kota NC.
Yang jaraknya adalah 542 km.
Jaraknya 222 km.
Ini jarak dari airport Wuhan.
Jaraknya 100 km.
Jaraknya 98 km.
Dan juga Wuhan itu sendiri.
Di mana ada 5 titik.
Jumlah WNI kita yang akan kembali.
Dengan tim penjemput.
Yang sudah ada di lapangan.
Dari sejak kemarin.
Ikut pulang untuk menjalankan.
Jadi jumlah yang akan naik.
Dari Wuhan adalah
Dan ini adalah pesan-pesan saya.
Kepada teman-teman yang akan berangkat.
Semua dari kita.
Dan kita harus sehat.
Insya Allah kita akan terus diberkahi kesehatan.
Teman-teman di dalam pesawat.
Kita juga membawa.
Peralatan yang diperlukan.
Oleh pihak RRT.
Mereka memerlukan beberapa peralatan.
Yaitu antara lain masker.
Jadi peralatan ini akan langsung.
Diterima oleh pemerintah RRT.
Sekali lagi teman-teman, ini adalah
Yang sekali lagi harus kita jalankan.
Dengan penuh kedisiplinan.
Dan saya sekali lagi ingin menyampaikan.
Terima kasih atas kerjasama yang luar biasa.
Yang telah diberikan oleh KL teman-teman.
Lain sehingga misi penjemputan ini.
Insya Allah sebentar lagi akan berangkat.
Dan dapat menjalankan misi penjemputan.
Saudara kita yang sehat.
Untuk kembali ke tanah air.
Menjalani proses sesuai dengan protokol.
Kesehatan sebelum mereka kembali ke keluarga.
Jadi sekali lagi selamat jalan teman-teman.
Kita semua bersama dengan teman-teman.
Dan saya juga sekaligus mohon doa.
Seluruh rakyat Indonesia.
Baik untuk tim penjemput.
Untuk warga negara kita.
Dan untuk Indonesia kita.
Semoga teman-teman kembali dengan selamat dan sehat.
Demikian yang dapat saya sampaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semua apa yang disampaikan oleh
Ibu Menlu sudah sangat lengkap.
Sangat detail bahwa warga negara kita.
Yang kita bawa pulang adalah.
Warga negara Indonesia yang sehat.
Sudah dilakukan screening dan clearing di sana.
Untuk dipastikan bahwa yang kita bawa ini.
Adalah warga negara Indonesia yang sehat.
Nanti akan kita lakukan namanya adalah.
Dan tentu saja.
Itu membutuhkan kedisiplinan.
Mengobservasi orang yang sehat.
Karena itu protokol yang diberikan.
Ya harus dijalankan dengan disiplin.
Oleh semua pihak.
Dan kami akan terus memantaunya.
Sebagai Menteri Kesehatan.
Berkat dan berkah dari doa restu.
Dari seluruh bangsa Indonesia ini.
Semua akan bisa berjalan baik.
Yang menjemput juga sehat.
Yang dijemput juga tetap sehat.
Yang nantinya bisa bersatu kembali.
Dengan kita semua dalam kehidupan yang normal. Ini.
Rekan-rekan media sekalian yang saya hormati.
Dari TNI mendukung proses pemulangan.
Saudara-saudara kita dari Wuhan menuju Indonesia.
Dengan memberikan sarana dan prasarana.
Untuk mendukung protokoler kesehatan itu sendiri.
Protokol kesehatan di antaranya yang kita harus penuhi.
Kita memiliki tempat isolasi yang jauh dari penduduk.
Dan yang terbaik dan terpilih adalah wilayah Natuna.
Natuna adalah pangkalan militer.
Yang memiliki fasilitas rumah sakit.
Yang dikelola oleh tiga angkatan.
Jadi ada dokter dari Angkatan Darat.
Angkatan Laut dan Angkatan Udara.
Kemudian memiliki runway berdekatan dengan wilayah.
Yang nantinya digunakan untuk isolasi.
Sehingga nanti saudara-saudara kita yang datang.
Langsung turun dari pesawat.
Masuk ke tempat penampungan mereka.
Dan mampu menampung sampai dengan 300.
Dilengkapi seluruh kebutuhan MCK termasuk dapur lapangan.
Sedangkan jarak dari hanggar itu sendiri.
Atau kita katakanlah gedung atau hanggar.
Itu sampai ke tempat penduduk kurang lebih adalah.
Di atas mungkin antara 5 sampai 6 kilo.
Kemudian menuju ke SP.
Di sana ada dermaga.
Itu juga kurang lebih 5 kilo.
Sehingga dari hasil penilaian.
Itu memenuhi syarat untuk protokol kesehatan.
Sehingga Natuna dipilih menjadi tempat transit sementara.
Sampai dengan dinyatakan bebas bisa bertemu dengan keluarga.
Sedang untuk proses pemindahan dari Wuhan menuju ke Indonesia.
Militer terus memantau pergerakan dari pesawat yang digunakan.
Dengan memberikan frekuensi militer yang diberikan oleh operator kepada pilot.
Dengan frekuensi tertentu yang kita bisa memonitor.
Apa yang sedang dilaksanakan dari udara menuju udara China.
Menuju ke wilayah udara Indonesia.
Dan terus kita pantau sampai pendaratan.
Mudah-mudahan proses yang kita rencanakan ini bisa berjalan dengan baik.
Dan saya mohon doa restunya dari seluruh rekan-rekan media.
Untuk terlaksananya kegiatan ini dengan baik, aman, dan lancar. Terima kasih. Acara.
Untuk repatriasi warga negara Indonesia yang berada di Palestina. Tadi disampaikan bahwa rapat kali ini nantinya akan Udah tarik. Papua Ya.
Selanjutnya, untuk kelancaran tugas tim.
Marilah kita memanjatkan doa bersama yang akan dipimpin oleh Bapak Fadli.
Ibu Menteri Luar Negeri.
Bapak Ibu sekalian.
Untuk menjaga kehikmatan dan misi mulia ini.
Mari sejenak kita berdoa dengan tata cara Islam.
Nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa alaina wa an na'mala salihan. Rabbana sahhil umurana ya hayyu ya qayyum. Mudahkan dan lancarkan urusan kemanusiaan ini ya Allah.
Semoga tiba dan kembali beserta seluruh WNI yang akan dipulangkan dari Wuhan dengan selamat.
Dan tidak ada apa-apa serta tidak terjangkit apa pun dalam diri mereka, ya Allah.
Engkau yang Maha Pengasih dan Engkau yang Maha Kuasa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga tiba dan kembali dengan selamat. Amin.
Demikian kita akhiri seluruh rangkaian acara.
Atas perhatian Bapak dan Ibu sekalian, kami ucapkan terima kasih.
Ya, baru saja kita ikuti bersama konferensi pers pelepasan tim evakuasi warga negara Indonesia di Tiongkok.
Yang disiarkan langsung dari Bandara Soekarno-Hatta, di mana
Di mana konferensi pers diikuti oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto, dan juga Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto.
Di mana tadi Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyampaikan bahwa serangkaian pemeriksaan akan dilakukan.
Untuk memastikan kesehatan.
Para petugas yang mengevakuasi warga negara Indonesia di Tiongkok.
Lalu sejumlah kedisiplinan protokol berkali-kali ditegaskan untuk penanganan kesehatan.
Akan terus dilakukan baik dari persiapan, pemberangkatan hingga di ketibaan.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi juga menyampaikan bahwa saat ini
Warga negara Indonesia sudah bergerak menuju 5 titik di sekitar kota Wuhan.
Yang disebutkan ada kota Huangshi berjarak sekitar 524 km dari Bandara Wuhan.
Kota Suizhou yang berjarak 220 km dari kota Wuhan.
Kota Huangzhou yang berjarak 100 km dari Bandara Wuhan.
Kota Xianyu, 180 km dari Bandara Kota Wuhan.
Dan juga terakhir adalah di kota Wuhan itu sendiri.
Jumlah warga negara Indonesia yang akan dievakuasi adalah 200.
Ditambah 5 tim lapangan yang sudah berada di sana dan menangani kebutuhan para warga negara Indonesia sejauh ini.
Jadi total warga negara Indonesia yang
Nantinya akan dievakuasi dari Wuhan, Tiongkok adalah berjumlah 250 orang.
Sejumlah peralatan juga dibawa di penerbangan ini.
Di antaranya adalah masker dan juga surgical unit yang akan langsung nantinya diserahkan.
Dan juga diterima oleh pemerintah Tiongkok.
Selain itu, Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto juga menyampaikan bahwa
Warga negara Indonesia yang akan dievakuasi dari Tiongkok menuju Indonesia adalah warga negara Indonesia yang sehat.
Sebab ada transit observation yang akan
Diberlakukan nantinya yang sesuai dengan standar Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO?
Di mana mengharuskan bahwa observasi dilakukan terhadap orang-orang atau warga negara Indonesia yang akan dievakuasi dalam kondisi sehat.
Selanjutnya, Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto juga menambahkan bahwa
Mendukung sepenuhnya protokol kesehatan dengan menyediakan tempat isolasi di wilayah Natuna.
Di mana tadi juga sudah dinyatakan bahwa Natuna adalah tempat yang dipilih sebagai tempat transit.

Yang dibawa dari Tiongkok.
Di mana di tempat transit atau Banggar memiliki fasilitas rumah sakit dari tiga angkatan, yaitu Angkatan Udara, Angkatan Darat, dan juga Angkatan Laut.
Dan mampu menampung sejumlah 300 orang.
Jarak dari hanggar atau gedung tersebut menuju atau sampai ke rumah penduduk adalah sekitar 5 hingga 6 km.
Selain itu, Panglima TNI juga menyampaikan bahwa ada pemantau di dalam pesawat.
Yang digunakan oleh pemerintah Indonesia untuk mengevakuasi warga negara Indonesia di Tiongkok.
Yang nantinya memungkinkan tim di Indonesia untuk memantau aktivitas dan juga suhu tubuh dari para warga negara Indonesia yang ada di pesawat tersebut.
Selama penerbangan dari Wuhan, Tiongkok menuju kembali ke Indonesia.
Jadi tadi juga sudah disampaikan oleh Menteri Luar Negeri, Menteri Kesehatan dan Panglima TNI.
WNI. Semoga warga negara Indonesia yang berangkat maupun yang dibawa.
Yang dievakuasi dari Tiongkok ke Indonesia sehat dan juga tetap bisa dalam kondisi yang prima setibanya di Indonesia.